Perihal pernyataan sejumlah fraksi, dan ini Wakil Gubernur DKI Jakarta menyikapi pernyataan sejumlah fraksi di DPRD yang memboikot rapat Pemprov DKI selama Basuki Tjahaja Purnama masih menjabat sebagai gubernur. Djarot Saiful Hidayat pun mengimbau agar DPRD tidak melihat kepentingan politik jangka pendek. Djarot menekankan agar aksi ini tidak
Kepentingan politik yang berkaitan dengan pilkada dan juga seharusnya DPRD lebih memperhatikan persoalan warga Jakarta. Dan rencananya Djarot juga akan mengundang ketua DPRD dan berkomunikasi guna menyelesaikan persoalan ini.
Di mana mengingat aksi boikot ini akan membuat eksekusi anggaran dan program-program Pemprov DKI menjadi tertunda.
Fraksi yang lain tetap bersedia untuk ikut rapat bersama kita.
Tapi nanti kami akan komunikasi sama ketua DPRD gitu ya, Pak Pras gitu ya.
Untuk ya nggak apa-apa, ngundang rapat kan boleh.
Tentang datang atau tidak datang di dalam rapat komisi itu kita serahkan sama teman-teman.